Arus mudik di Pelabuhan Kalianget, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Masih tetap ramai di tengah pandemi COVID-19.
Pemesanan tiket dilakukan secara online.
Sehingga tak ada antrian penumpang seperti tahun-tahun sebelumnya.
Sejumlah penumpang mengaku meski dilarang mudik oleh pemerintah.
Namun mereka nekat mudik karena sudah tidak memiliki pekerjaan.
Akibat pandemi COVID-19.
Sehingga mudik ke kampung halaman menjadi pilihan wajib bagi mereka.
Himbauan sih ada, tapi ya kita sudah nggak ada pekerjaan.
Sebelum naik ke kapal, para penumpang diperiksa suhu tubuhnya.
Oleh petugas KKP dan Dinas Kesehatan Sumenep.
Jumlah penumpang kapal ekspres Bahari tujuan Pulau Kangean tetap penuh.
Sehingga dari total kapasitas kapal ekspres bahari sebanyak 360 penumpang,
Kapal hanya diizinkan.
Diizinkan membawa penumpang sebanyak 180 orang.
Atau separuh dari kapasitas kapal.
Penumpang tetap dengan memperhatikan dia bawa surat keterangan.
Yaitu diberikan oleh pihak kesehatan.
Di mana surat keterangan kesehatan itu dicek ntar saat tiba di Kangean.
Untuk data penumpang yang dari Kalianget.
Apabila tidak wajib masker, tidak akan kita masuk ke kapal.
Hari Kamis ini merupakan jadwal terakhir kapal Ekspres Bahari.
Melayani penumpang dari Pelabuhan Kalianget Sumenep ke Pulau Kangean.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.